Pengendara sepeda motor ini tampak menolak dihentikan aparat Satuan Polisi Pamong Praja.
Di kawasan Karanganyar, Sawah Besar, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Protes pun langsung dilontarkan pengendara lantaran telah menggunakan masker.
Namun petugas menyebut pengendara kedapatan tak menggunakan masker dengan baik dan benar.
Ya nggak gitu dong. Orang nyebrang ngerokok di nggak diberhentiin. Nah, untuk hari ini kita temukan pelanggar sebanyak 36 pelanggar. Kita tindak dengan sanksi, itu tindakan sosial.
Petugas mengimbau warga ibu kota agar tetap menaati protokol kesehatan.
Agar terhindar dari ancaman COVID-19.
Di Bali, petugas gabungan melakukan razia masker di Jalan Tangkuban Perahu, Denpasar pada Senin pagi.
Walhasil razia baru berjalan 15 menit, petugas sudah menciduk
Orang yang tidak memakai masker.
Untuk menimbulkan efek jera, petugas menghukum pelanggar menyanyikan lagu-lagu perjuangan atau nasional.
Razia masker ini akan terus dilakukan hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Mengingat terjadinya kenaikan jumlah kasus COVID-19 selama beberapa waktu terakhir.
jangan lupa like share dan subscribe ya